Kamu gak apa-apa?
Yang tadi aku lihat itu.
Bener Elsa atau bukan ya?
Itu yang di depan ya, Pak, mobilnya warna putih.
Mungkin itu Elsa.
Aku harus pastiin apa benar.
Dia diantar sopirnya.
Mobil itu kan.
Mau dibawa ke mana Rena?
Pak, tolong bukain ya, Pak.
bener itu mobilnya purnomo
Benar itu mobilnya Purnomo.
Ternyata Elsa diantar sopirnya Pak Purnomo.
Berarti dia tidak bohongin aku.
Aku udah berpikiran buruk ke Elsa tadi.
Makasih banyak ya udah nganterin.
Aku udah berbuat kotor.
Aku udah menodai cinta dan kesetiaanku sama kamu, Nino.
Aku ngerasa udah jadi istri yang buruk buat kamu.
Maafin aku ya, aku baru pulang.
Tadi meetingnya kelamaan.
Untung mamanya Nino udah pergi.
Mending sekarang gue pesen taksi deh.
Pulang diantar supirnya Pak Purnomo.
halo selamat malam bu cantika ini
Ini Bu, saya baru aja selesai pemotretan.
Dan sekarang saya lagi di mall, lagi cari resto untuk surprise party ulang tahun suami saya.
Saya bilang kalau saya ada meeting sama Pak Purnomo.
Jadi saya boleh nggak minta tolong, Bu, buat minta dianterin pulang pakai mobilnya Bu Cantika?
Loh, emangnya kenapa harus diantar pakai mobil saya, Mbak Elsa?
Dan kenapa Mbak Elsa harus bohong atas nama suami saya untuk surprise partinya suaminya Mbak Elsa?
Aduh, Bu, saya minta tolong banget deh, Bu, ya.
Bantuin saya buat surprisein suami saya. Ini spesial banget buat dia.
Boleh ya, Bu ya?
Oh gitu. Kalau nggak gini aja deh Mbak Elsa, saya coba telepon driver saya dulu ya.
Terima kasih ya, Bu, ya.
Semoga ibu dan bayi yang ada di kandungan ibu sehat selalu.
Iya, terima kasih ya, Mbak Elsa.
Semoga setelah ini Ricky gak ganggu hidup gue lagi.
Gue pikir setelah gue ngabisin waktu semalam sama lo,
Wajah lo semakin menerima.
Menari di lamunan.
Kok tadi gue ke Emerald Bistro, lo nya nggak ada di sana sih?
Abisnya lu kepo banget sih.
Terus lo di mana sekarang?
Lo tuh kenapa sih nanya-nanya terus?
Tadinya gue mau nyamperin lo.
Terus, lo di mana sekarang?

Ngapain?
Ya, Ricky di Serenity Hotel.
Sama siapa ya dia?
Elsa kan udah punya suami si Nino.
Pa. Eh, no.
Apa?
aku mau ke rumah
Yang tadi aku lihat itu.
Bener Elsa atau bukan?
Tapi kalau dilihat dari bajunya sih.

Perempuan yang tadi kan pakai kapucon.
Pak, kenapa, Pak?
Elsa baru pulang.
Iya, Pak, baru pulang.
Tadi habis diantarin sama sopirnya.
Aku istirahat dulu ya, Pak.
Capek seharian kerja.
Ya udah, istirahatlah.
Juga pak ya.
Udah jelas sekarang.
Elsa sejak tadi itu bekerja.
Orang yang tadi aku lihat itu.
Pasti bukan Elsa.
Pasti bukan Elsa.
Kenapa kamu tega banget?
Sama mama, Ren.
Kok nggak jawab?
Kenapa kamu tega banget sama Mama, Ren?
Mama besarin kamu.
Supaya kamu itu jadi anak yang baik.
Berbakti sama orang tua.